Rumah sakit ke Polrestabes Palembang, Sumatera Selatan. Suparman menjelaskan bayinya yang berusia 7 bulan menjadi korban dugaan malpraktik hingga jari kelingking kirinya putus. Awalnya bayinya sakit demam sehingga dibawa ke rumah sakit pada Jumat pagi. Ketika seorang perawat hendak melepas infus dari tangan bayinya, tak sengaja jari bayinya ikut terpotong.
Pihak rumah sakit mengambil.
Tindakan cepat dengan mengoperasi dan merawat.
Bayinya di ruang VIP.
Pihak Rumah Sakit Muhammadiyah Palembang.
Pada Sabtu sore mengakui.
Kelalaian salah satu perawatnya.
Untuk perawat tadi.
Sanksinya untuk sementara ini.
Dan nanti dia akan diproses.
Bagaimana tindak lanjutnya nanti sekarang?
Ya, dinonaktifkan dulu.
Status dia apa? Status dia apa, Pak, itu, Pak? Perawat apa, Pak? Perawat apa? Tetap. Apa ya?
Statusnya perawat tetap.
Laporan keluarga korban telah diterima petugas.
Kasus ini kini dalam penyelidikan.
Palembang, Sumatera Selatan.